Ag yang berstatus anak yang berkonflik dengan hukum atau pelaku dalam kasus penganiayaan putra pengurus GP Ansor, David Ozora,
Rabu malam keluar dari gedung Unit Perlindungan Perempuan dan Anak di Treskrimum Polda Metro Jaya.
Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya akhirnya menahan AG selama 7 hari ke depan di Lembaga Penyelenggara Kesejahteraan Sosial LPKS.
Ag dinilai terlibat dalam perencanaan penganiayaan David Ozora.
Penahanan AG yang masih berusia 15 tahun ini dilakukan dengan mempertimbangkan sejumlah alasan.
Salah satunya dikhawatirkan akan menghilangkan barang bukti yang ada.
Kombes Hengki Haryadi, Dirkrimum Polda Metro Jaya mengatakan penahanan akan diperpanjang menjadi 8 hari apabila dibutuhkan.
Penahanan kepada AG akan mengikuti Undang-Undang Sistem Peradilan Anak karena AG masih di bawah umur.
Rencananya penyidik di Treskrimum Polda Metro Jaya akan menggelar rekonstruksi kasus penganiayaan David Ozora dalam waktu dekat.
Kita akan melaksanakan penahanan negara kesejahteraan sosial.
Selama kurun waktu 7 hari, bisa diperpanjang lagi 8 hari oleh kejaksaan.
Sementara untuk menjamin pemenuhan hak anak, AG akan didampingi oleh tim dari Kementerian PPA untuk memastikan hak AG sebagai anak terpenuhi.